Gempa bumi ini tidak berpotensi tsunami.
Nah, berdasarkan hasil pengamatan BMKG,
sejak 2 Januari tahun ini hingga hari ini 9 Februari 2023 pukul 14.
Telah terjadi gempa bumi di wilayah sekitar Kota Jayapura.
Sebanyak 1.079 kali, termasuk hari ini.
Jadi ini bukan satu-satunya gempa yang terjadi.
Namun sejak 2 Januari hingga hari ini di Jayapura, di kota Jayapura,
Dan sekitarnya telah terjadi 1.079 kali kejadian gempa.
Dan 132 kali di antaranya dirasakan oleh
Masyarakat. Sehingga sudah sejak beberapa waktu lalu, belum lama lalu,
BMKG menggencarkan sosialisasi kewaspadaan gempa bumi.
Sebelum kejadian gempa bumi ini.